Kita ke PN Jakarta Selatan, terdakwa Baiquni Wibowo mengaku mengenal atau tidak mengenal secara pribadi.
Yang pernah hutang budi atau berniat menanam budi kepada Ferdy Sambo.
Membacakan pledoi atau nota pembelaannya secara langsung terkait perkara dugaan perintangan penyidikan.
Baiquni mengatakan bahwa ia hanya membantu terdakwa Cuk Putranto yang saat itu menjabat sebagai sekretaris pribadi Ferdy Sambo.
Hal ini disampaikan Baiquni dalam persidangan lanjutan perkara dugaan perintangan penyidikan.
Dengan agenda pembacaan nota pembelaan di PN Jakarta Selatan pada Jumat pagi.
Baikuni mengatakan ia menolak asumsi yang menyebut dirinya sebagai orang yang dekat dengan Ferdy Sambo.
Baiquni beranggapan asumsi itu membuat dirinya sebagai orang ketiga dalam sidang kode etik di Mabes Polri.
Yang mendapatkan sanksi pemberhentian tidak dengan hormat atau PTDH.
Di hadapan Majelis Hakim, Baiquni juga mengaku sudah memberikan penjelasan rinci dan jujur tentang semua hal.
Yang dia ketahui.
Terkait proses pengamanan DVR CCTV.
Mulai dari mengkopi, menonton hingga menyerahkan DVR kepada penyidik Polres Jaksel.
Baiquni mengaku ia tidak pernah merintangi pengungkapan proses hukum terkait kematian Yosua.
Hingga hari itu saya tidak paham apakah karena saya membantu Chuck Putranto.
Yang saat itu merupakan spri dari Kadif Propam yang dianggap orang terdekat Ferdy Sambo.
Sehingga saya pun dianggap memiliki kedekatan dengan Ferdy Sambo.

Kami memiliki niat yang sama.
Dan demikian maka pantas bagi saya untuk dituduh untuk melakukan hal tersebut.
Semua tuduhan yang dibebankan kepada saya hanya berdasarkan asumsi.
Tidak ada satu dasar yang logis.
Jika mau melihat fakta, maka hubungan saya dengan Ferdy Sambo.
Yaitu hubungan kedinasan antara atasan dan bawahan.
Tidak memiliki kedekatan secara pribadi.